Saudara, 52 rumah di 16 kecamatan di Kabupaten Garut, Jawa Barat rusak.
Akibat gempa magnitudo 6,2 yang terjadi Sabtu malam.
Selain rumah, gempa juga merusak fasilitas umum seperti rumah sakit milik pemerintah Kabupaten Garut.
Sekda Pemkab Garut, Nurdiana menyebut
Tidak ada korban jiwa dalam gempa dan tidak ada warga mengungsi.
Aktivitas warga sudah berjalan normal.
Terasa di 11 daerah lainnya di Jawa Barat.
Data dari Badan Nasional Penanggulangan Bencana menyebut
Daerah yang terdampak Kabupaten Tasikmalaya, Kabupaten Sukabumi, sampai Kabupaten Purwakarta.
Sementara rumah yang rusak ringan sampai berat mencapai 80 unit yang tersebar di daerah-daerah terdampak.
Selain itu, dua fasilitas umum dan satu rumah sakit di Kabupaten Garut juga mengalami kerusakan.